Juga masih di atas 5%.
Seperti hotel reptil ini misalnya.
Iril juga autentik ngomong bakal bagus ya.
Ini menjadi keprihatinan kita bersama, Mbak Mai.